Ya, jumlah kasus COVID-19 di Indonesia terus bertambah berdasarkan data pemerintah melalui covid19.go.id.
Pada Senin ini hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat memperlihatkan ada 2.880 kasus baru COVID-19.
Dalam 24 jam terakhir, penambahan itu menyebabkan kasus COVID-19 di tanah air.
Kini mencapai 196.989 kasus, hampir mendekati angka 200.
Kita lihat di sini positivity rate COVID-19 Jakarta yang menjadi sorotan pada presentasi saya hari ini.
Kita lihat untuk perkembangan kasus di Indonesia terlebih dahulu pada hari ini.
Dari kasus nasional pada saat ini ada penambahan sebesar yaitu hingga mencapai 109.
Sehingga kemudian ini menyebabkan kasus meninggal dunia sebanyak 8.130 dan total sembuh sebanyak 140.
Kemudian ini adalah wilayah-wilayah atau provinsi-provinsi yang menyebabkan.
Yang memberikan jumlah penambahan kasus harian terbesar.
Kita lihat di sini, nasional penambahannya 2.880, yaitu terdiri dari penambahan di Jakarta sendiri sebanyak 1.400.
Kemudian Jawa Timur ada 307 penambahan kasus baru.
Jawa Tengah ada 264 penambahan kasus baru.
Jawa Barat 204 kasus baru.
Dan Riau 133 kasus baru.
Di sini DKI Jakarta menjadi sorotan.
Kenapa? Karena penambahan kasus COVID-19 di Jakarta.
Bisa terus bertambah begitu jumlahnya dan juga semakin lebih banyak daripada provinsi-provinsi lain yang ada di Jawa.
Ini bisa jadi karena memang proses tracing dan juga tracking.
Treatment yang dilakukan oleh pemerintah Pemprov DKI yang tinggi.
Tapi juga dibarengi juga ternyata masih meluasnya penyebaran COVID-19.
Karena abainya masyarakat karena protokol kesehatan bisa juga.
Dan kita lihat kemudian bagaimana kemudian perkembangan positivity rate di Indonesia.
Dan positivity rate ini adalah jumlah kasus positif dibandingkan dengan jumlah spesimen yang dites.
Dan kemudian pada 6 September.
Dan ini juga dibarengi dengan kemudian bagaimana okupansi ketersediaan jumlah rumah sakit rujukan, kapasitas rumah sakit rujukan begitu.
Dan salah satu ahli epidemiolog dari Australia, dari Universitas Griffith menyatakan bahwa.
Ini harus dilakukan.
saat ini kita lihat
Ini menjadi bahan evaluasi bagi kita juga bagaimana kemudian kita menerapkan protokol kesehatan dengan benar.
Menjaga jarak, mencuci tangan, menggunakan masker.
Sekaligus juga nantinya pemerintah melakukan 3T, tracing, tracking, dan juga treatment kepada para seluruh masyarakat dan juga termasuk masyarakat yang terdampak positif COVID-19.